Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri Senin siang menghadiri jamuan makan di rumah dinas Wali Kota Surabaya.
Tidak ada pengumuman penting terkait jamuan tersebut, namun PDIP meminta Risma siap jika nanti ditunjuk Megawati sebagai calon gubernur Jawa Timur.
Jamuan makan siang yang diadakan secara tertutup ini selain dihadiri Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri bersama sejumlah petinggi partai berlambang banteng tersebut.
Juga dihadiri mantan Menteri BUMN Dahlan Iskan dan Bupati Banyuwangi Abdullah Azwar Anas.
Di sela-sela jamuan makan siang, PDIP menegaskan jika saat ini DPP PDIP masih menjaring sosok pemimpin yang sesuai dengan kultur masyarakat Jawa Timur dalam Pilgub nanti.
Terkait peluang Wali Kota Surabaya, Tri Rismaharini dicalonkan, jika Megawati menunjuk Risma untuk maju, maka Wali Kota Surabaya tersebut harus siap.
Beliau menyatakan ya tanggung jawabnya untuk menyelesaikan Surabaya.
Supaya Surabaya betul-betul diletakkan sebagai ibu kota provinsi yang tidak hanya syarat dengan nilai-nilai sejarah perjuangan bangsa, tapi ibu kota provinsi yang betul-betul membumikan Pancasila itu.
Selain Risma, satu di antara tokoh yang juga banyak disebut adalah Bupati Banyuwangi Abdullah Azwar Anas.
Namun semua itu tetap menunggu keputusan dari Ketua Umum DPP PDIP Megawati Soekarno Putri.
Kita tunggu aja, kita tunggu keputusan.
Jadi kami diundang di sini untuk bertemu diskusi dengan para kepala daerah lain.
Dan saya kira ini positif.
Itu aja saya kira, belum ada hal-hal lain.
Ketua Umum DPP PDIP, Megawati Soekarno Putri sendiri melakukan kunjungan ke Surabaya untuk melihat sejumlah taman yang sudah dibangun di Kota Pahlawan selaku Ketua Yayasan Kebun Raya Indonesia.
Rencananya Megawati akan menyumbangkan pohon gayam yang memiliki filosofi pengayom serta sejumlah koleksi tanaman anggrek.